Arisan memiliki sejarah panjang, sudah dikenal sejak tahun 1970-an di Indonesia.
Arisan dikemas dalam pertemuan sosial mirip dengan undian.
Dalam perkembangannya ada beragam masalah dalam kegiatan arisan.
Mulai dari penipuan hingga disalurkan dananya ke investasi bodong.
Arisan bodong di Labuhan Batu, Sumatera Utara ini misalnya.
Sampai terlibat adu fisik.
sampai terlibat adu fisik
Tak berbeda jauh di Makassar, emak-emaknya marah-marah.
Pelakunya tersebar di mana-mana.
Di Jambi, 200-an orang yang menjadi korban arisan online Amanah Untung Real.
Mendatangi Polda Jambi dengan perkiraan.
Kerugian mencapai Rp1,8 miliar.
Sejumlah emak-emak peserta arisan yang merasa ditipu.
Akhirnya melaporkan pengelola arisan ke markas Polres Labuhan Batu.
Menurut para korban, saat batas penarikan,
Peserta arisan belum juga mendapat uang yang dijanjikan.
penipuan di jambi
penipuan yang dikaburkan oleh arisan online amanah untung real
Penipuan terjadi di Makassar, Sulawesi Selatan pada akhir September.
Ratusan orang menjadi korban arisan amanah.
Yang tak lain merupakan investasi bodong.
Selamat Kakak Maya Nandasari yang menang bisa langsung chat admin Arisan Amanah Makassar.
Adapun arisan ini dimulai pada Januari lalu.
Dengan menawarkan 4 paket program bisnis.
Yakni investasi, arisan lot, arisan menurun, dan ponsel.
Untuk investasi, anggota menyetorkan uang 1 juta rupiah.
Dan 30 hari kemudian akan dicairkan kembali menjadi Rp1.900.000.
Lain halnya arisan lot yang terdiri atas kelompok.
Berdasarkan besaran uang yang disetorkan.
Yakni 30 juta rupiah setiap anggota.
Dengan pencairan 15 hari, 20 hari, dan 30 hari.
Kalau saya hitung-hitung kurang lebih 1 M, Pak ya.
Kerugian itu semuanya total ya.
Itu cuman.
Uang modal ya, saya tidak hitung yang lain-lainnya.
Untuk melancarkan usahanya,
Pengelola memanfaatkan ketenaran selegram.
Walhasil peminat investasi dan arisan ini.
Berjumlah ratusan orang.
Yang tersebar dari Sumatera hingga Papua.
Modal anggota pun diperkirakan miliaran rupiah.
Tiga orang tersangka terhadap perkara ini.
Dan sampai sekarang juga kami masih menunggu korban-korban lain.
Yang merasa dirugikan oleh adanya arisan online ini.
Investasi arisan bisa menjadi aji mumpung atau aji buntung.
Ahli perencanaan keuangan Safir Senduk mengatakan,
Investasi menjadi salah satu solusi yang dipilih masyarakat.
untuk menggunakan arisan online

Paling tidak ada 2 L, ya, 2 L.
Bahkan belakangan saya tambah lagi juga dengan 3L.
Jadi L yang pertama itu adalah apakah dia logic, ya logic.
Jadi kalau misalnya kita ditawari sebuah skema investasi,
Kita pahami dulu dengan logika kita.
Itu masuk apa tidak?
Itu wajar apa tidak untuk bisa kasih hasil segitu?
Baru kita lihat L yang kedua, yaitu legal.
Apakah dia legal atau tidak.
Apakah dia terdaftar di OJK atau tidak?
Apakah dia terdaftar di Bappebti atau tidak.
Dan saya tambah lagi yang ketiga adalah learn.
Jadi kalau kita lihat dia logic, kita lihat dia legal.
Kita pelajari investasi itu seperti apa.
Namun sejumlah orang masih memilih investasi instan.
Tanpa mempelajari lebih lanjut skema dan alur investasi tersebut.
Agar tidak tertipu investasi bodong.
Menjadi korban penipuan.
Tim Liputan CNN Indonesia.
Kasus arisan bodong di Makassar berhasil diungkap oleh Polrestabes Makassar, Sulawesi Selatan.
Tiga orang pelaku dijadikan tersangka.
Dan diduga telah menipu 300 orang dengan total kerugian ratusan juta rupiah.
Kami telah terhubung dengan salah satu korban dari arisan ini.
Maya Nandasari. Selamat pagi, Mbak Maya.
Ya, selamat pagi, Mas.
Mbak Maya, bisa diceritakan bagaimana kronologi sampai akhirnya Mbak Maya ikut
Dan akhirnya tertipu dari skema arisan ini?
Ya, awalnya kan saya sering main Instagram, Mas.
Dari Instagram saya lihat ada peluang investasi melalui Arisan Amanah.
Dan itu dipromosikan oleh selebgram-selebgram Makassar.
Jadi saya sedikit percaya karena yang namanya kan endorsan begitu kan.
Pastinya biasanya bagus.
Makanya saya berani investasikan uang saya ke situ.
Berapa lama Mbak Maya menginvestasikan uang di arisan bodong tersebut?
Mulai Maret ya, Mas.
Kan ini arisan juga.
Jadi saya joinnya itu mulai Januari.
Tapi investnya itu nanti di bulan Maret.
Total uang yang sudah disetorkan sejauh ini berapa, Mbak Maya?
Dan apakah ada
Sampai akhirnya terkuak arisan bodong ini sudah ada imbal hasil yang diterima.
Sudah ada, Mas.
Cuman saya kembalikan invest kembali.
Saya tidak menikmati, tapi saya investkan kembali.
Dan apakah ada ciri-ciri lainnya seperti Mbak Maya harus didorong untuk merekrut anggota baru?
Begitu agar mendapatkan imbal hasil yang tinggi.
Kalau untuk saya sendiri tidak, Mas.
Sejauh ini bagaimana?
Keterangan dari kepolisian, apakah akan ada informasi dana yang saat ini hilang bisa kembali, Mbak Maya?
Sekiranya Mas begini ya.
Kayaknya si pihak pelaku utama itu tidak ada etikat baik sama sekali.
Masih dinantikan itikad baik ya.
Berapa total jumlah uang yang saat ini Mbak Maya merasa dirugikan dari arisan bodong ini?
Kalau modal saya saja itu 21.500.000, Mas.
Dari 20 juta tersebut, dari skema simulasi yang diberikan sebelumnya,
Apakah ada iming-iming hasil yang bisa didapatkan dari hasil 20 juta yang Mbak Maya investasikan di sana?
Itu kan berangsur, Mas.
Berapa kira-kira yang dijanjikan, Mbak Maya?
Ya, kalau saya investnya itu 7 juta, kembali 10 juta dalam 10 hari.
10 juta dalam 10 hari saja.
Tapi nyatanya masih belum ada setoran sama sekali sampai akhirnya kasus ini terkuak oleh Polrestabes Makassar ya.
Ya, betul, Mas.
Saat ini apa yang dilakukan oleh Mbak Maya dan juga rekan-rekan lain yang ikut tertipu arisan bodong ini?
Kami akan kawal, Mas, sampai masalah ini, kasus ini putus.
Mbak Maya Nandasari, terima kasih atas informasinya.
Kami bisa tarik garis saya.
Ini berawal dari.
Endorse selebgram yang dianggap bisa memberikan kejelasan terhadap status legalitas dari arisan tersebut, tapi ternyata berujung bodong.
Semoga kasus ini bisa memberi titik terang ya nantinya agar tidak terjadi lagi korban.
Dan semoga langkah yang dilakukan oleh Mbak Maya dan rekan-rekan lainnya untuk bisa menemukan itikat baik sampai mungkin bisa dikembalikan uangnya ini bisa terjadi.
Untuk sementara terima kasih Mbak Maya Nandasari sudah bergabung bersama CNN Indonesia Today pada pagi hari ini. Ya. Salam sehat. Ya. Iming-iming imbal hasil yang tinggi dan tidak memiliki risiko kerap membuat orang tertipu dan terjerat investasi bodong. Saat ini modus yang digunakan pun beragam. Dan salah satu yang jadi tren saat ini arisan.
Peserta. Hati-hati, korban dalam hal ini biasanya adalah orang dekat sampai keluarga. Kami bahas pagi ini untuk Anda dalam ciri-ciri arisan bodong. Kita lihat sejarah terlebih dahulu ya. Arisan sendiri seperti kita ketahui awalnya adalah social gathering ya.
Social gathering artinya ini memang dibentuk oleh suatu komunitas.
Dan kalau kita berkaca pada arisan konvensional, artinya ada pertemuan rutin yang dilakukan minimal satu kali per bulan.
Namun saat ini dengan perkembangan zaman ada yang namanya arisan online dan tujuan arisan pun beragam.
Tidak hanya untuk mendapatkan uang saja, tapi juga untuk mendapatkan emas atau logam mulia, bahkan sampai sembako.
Kita bicara soal arisan sehat terlebih dahulu.
Dan tadi dikatakan memang untuk arisan sendiri, arisan yang baik, arisan yang sehat adalah tidak ada, kita bicara arisan artinya tidak ada imbal hasil.
Arisan beda dengan menabung ataupun berinvestasi di instrumen instrumen investasi seperti reksadana ataupun deposito.
Di arisan sendiri kita hanya mendapatkan manfaat dari sisi segi waktu saja.
Segi waktu untuk kita mendapatkan uang yang sudah kita setorkan.
Let's say kita menyetor 500 ribu begitu 10 orang, artinya kita bisa mendapatkan ya 5 juta di 2 bulan pertama.
Begitu. Tapi nanti pada bulan-bulan berikutnya kita tetap harus menyetorkan uang agar member yang lain juga bisa mendapatkan hasil.
Begitu. Tapi memang salah satu tujuan dari arisan itu adalah saling membantu.
Ya, saling membantu, dan tentunya dengan saling membantu ini kita ataupun sebagian masyarakat bisa juga keluar ya dari jerat investasi ataupun pinjaman online ilegal.
Begitu. Arisan menjadi salah satu cara yang bisa dilakukan.
Tapi memang karena tergiur dengan segi waktu cepat mendapatkan uang tertentu ini, banyak sekali arisan-arisan bodong yang saat ini terkuak.
Begitu. Kita lihat ciri-cirinya bagaimana.
Ciri-cirinya yang pertama, iming-iming keuntungan tinggi.
Kalau tadi saya bahas soal menabung.
Ini untuk deposito.
Nah, arisan bodong ini kadang mengiming-imingi para peserta.
Tadi kita lihat kasus dari Mbak Mayananda di Makassar, Sulawesi Selatan yang mengatakan bahwa menginvestasikan 7 juta.
Lalu bisa mendapatkan 10 juta hanya dalam waktu sebulan.
Tapi ternyata bodong.
Dan akhirnya uang yang dia dapatkan meskipun sempat mendapatkan imbal hasil.
Kemudian ditawarkan lagi, ditawarkan lagi.
Nah, tak jarang di sini juga ada penawaran bonus.
Bonus dari top up ini sendiri.
Nah, kita lihat di sini.
Bonus yang didapatkan ini ternyata adalah bonus yang didapatkan dari skema Ponzi.
Nah, ini skema Ponzi ini sudah lumrah.
Nampaknya sudah banyak yang sudah mengetahui juga skema Ponzi ini.
Artinya adalah member get member.
Saat member yang di bawah ini direkrut oleh member yang di atas.
Member yang di bawah akan menyetorkan sejumlah uang.
Sejumlah uang inilah yang akan menjadi keuntungan bagi member.
Yang di atasnya.
Nanti pada saat member yang di bawah ini sudah tidak ada.
Sudah tidak bisa merekrut member lagi.
Artinya terjadilah chaos di situ.
Tidak akan ada imbal hasil lagi.
Tidak akan ada bonus fasilitas yang bisa diberikan.
Dan akhirnya terkuaklah.
Tinggal tunggu waktu saja.
Sampai akhirnya skema Ponzi ini bisa terbaca, tercium.
Dan akhirnya dilaporkan ke polisi.
Skema Ponzi harus hati-hati jika ada sebuah instrumen investasi.
Ataupun arisan yang member get member.
Ini harus Anda waspadai.
Apalagi yang menawarkan imbal hasil yang terlalu tinggi.
Maksud saya imbal hasil yang tinggi.
Kita lihat kemudian badan hukum yang tidak jelas.
Nah, di sini lembaga hukum yang tidak resmi.
Kemudian seluruh anggota arisan dikumpulkan dalam grup online chatting.
Ada salah satu kasus juga yang menyebutkan.
Bahwa admin dari arisan tersebut ini sudah mengumpulkan orang.
Dalam grup chatting ini.
Admin yang sudah kabur membawa uang para member.
Terkadang juga membuat seperti ini ya perkara.
Sehingga para member yang ada di grup online chatting ini.
Satu sama lain malah akhirnya jadi saling bertengkar.
Begitu, dan ternyata adminnya sudah kabur.
Nah, kemudian juga ada juga promosi mewah.
Ini yang dilakukan oleh arisan bodong tersebut ya.
Promosi mewah ini terkadang biasanya menggelar acara seminar ya.
Seminar yang dilakukan di Hotel Bintang 5.
Begitu untuk meyakinkan para anggotanya.
Agar mau datang.
Agar mau menginvestasikan ataupun menyumbangkan uangnya.
Begitu, sehingga memberikan kesan bahwa ini memang arisan yang bisa memberikan profit yang tinggi.
Begitu. Promosi mewah ini tidak hanya seminar di hotel saja.
Tapi terkadang juga memberikan janji janji palsu misalnya.
Dengan menyetorkan sejumlah uang.
Kalau kita bicara soal arisan emas atau logam mulia ataupun benda benda lainnya.
Begitu menyetorkan sejumlah uang hanya dalam waktu tertentu saja.
Kemudian member bisa mendapatkan, let's say, mobil dalam jumlah banyak.
Begitu 3 unit mobil hanya dengan menyetorkan 10 juta rupiah saja misalnya.
Kemudian juga bisa mendapatkan emas dalam kapasitas gram tertentu.
Hanya dalam waktu yang singkat dengan uang yang disetorkan cukup kecil.
Begitu. Itu yang harus diperhatikan.
Begitu, dan tadi dikatakan memang ini kalau kita bicara sejarah.
Arisan ini adalah kegiatan menabung yang sifatnya itu adalah komunitas ya.
Dilakukan dari zaman dahulu kala untuk mendapatkan keuntungan.
Dari segi waktu mendapatkan uang lebih cepat.
Jadi memang kadang-kadang kita harus teliti.
Kita harus benar-benar mengenal siapa saja member-member yang ada di grup arisan tersebut.
Agar tidak terjadi hal-hal yang tidak diinginkan.
Agar uang kita benar-benar bisa diberikan ke orang-orang yang terpercaya.
Artinya memang sangat penting agar kita.
Ya, mengenal siapa-siapa saja yang ada di grup arisan yang kita ikuti.
Jangan sampai terjerat arisan tipu-tipu.